Disusuin sama
Nggak boleh tinggalin adik-adik kamu. Mereka.
Aku mimpi anak-anak semuanya masih hidup, Ma.
Semua masih hidup, Pak.
Mama juga mimpi begitu, Nak.
Ma, ternyata mimpi itu lebih bagus, Ma.
Daripada melihat kenyataannya seperti ini.
Kenyataannya anak-anakku semua pada meninggal, Ma.
Pemirsa, beberapa siswa serta guru-guru.
Dan juga warga-warga sekitar rumah korban.
Berdatangan untuk membawakan bunga dan juga mengadakan doa bersama.
Saya tidak menyangka semua ini akan terjadi.
Semua sudah terjadi.
Kalau saja saya bisa membantu.
Bu Sandra. Saya tidak perlu bantuan Ibu.
Bu Desi akan menjadi pengacara yang akan mendampingimu.
Saya tidak butuh pengacara.
Saya orang bersalah.
Saya telah membunuh kelima anak saya.
Saya, Pak.
saya mau dihukum nanti
bapak hukum saya masih
Hukum mati! Bapak hukum saya mati! Saya mau hukum mati! Saya ingin bertemu anak saya! Saya ingin bertemu dengan anak-anak saya! Sandra.
saya ingin bertemu dengan anak anak saya
Aja bunuh saya. Bunuh!
jangan bunuh saya
Bagus, Pak.
Bagus, sebelumnya apakah ada terjadi pertengkaran antara Bapak dengan istri Bapak?
Maaf, maaf, maaf.
Mas Sanjaya, Anda sebagai
Pak Subaru sudah bisa berangkat. Maaf, lagi berduka. Maaf.
Aku

tidak dianggulah tuhan tuhan ibu
Istighfar. Ayo kita istirahat di kamar, nak.
Saya nggak mau ke kamar ini, Bu. Saya nggak mau.
Saya ngebayangin anak-anak saya menjadi mayat di sini, Bu.
Sing gambar-gambar sini.
Kita keluar yuk.
Saya butuh keterangan dari keluarga.
Karena ini sudah memunculkan opini publik.
Bagaimana Pak Tubagus bisa menceritakan bagaimana tentang istri Bapak?
Aku yakin Sandra sekarang bukan dirinya yang sebenarnya.
Dia mengalami gangguan mental.
Dia mengalami depresi yang sangat berat.
Tapi biar bagaimanapun juga, aku tetap menyayangi dia.
Aku tidak bisa menolongnya.
Aku tidak bisa menolong anak-anakku.
Dan aku juga tidak bisa menolong diriku sendiri.
pak pak pak
Pak, Pak, Pak. Hei, hei.
bagaimana pak bisa ceritakan
Masuk.
Izin. Bagaimana Keluar. Pak bisa ceritakan, Pak? Keluar. Ya, tapi Mas. Keluar semua, keluar. Mas.
Saya tidak bisa diganggu sekarang. Keluar. Kalian pikir saya ini gila? Saya tidak gila. Saya waras.
Saya ingin menguburkan anak-anak saya, Pak.
Saya melihat Bu Sandra dalam keadaan tidak stabil.
Saya hanya ingin menghadiri pemakaman anak saya.
Suami ibu dan keluarga ibu sudah mengurusnya semua.
Salah telah membunuh mereka. Saya hanya ingin mengantarkan mereka untuk terakhir kali.

Pak, saya mau ketemu dengan anak-anak.
Saya mau.

Sembuh. Ibu.
Ibu.
Anak-anak pasti udah terbang ke surga.
Mereka udah lepas.
Mary pasti lagi disusuin sama bidadari.
Kamu itu nggak boleh ninggalin adik-adik kamu.
Mereka masih kecil-kecil.
Mama itu percayanya sama kamu.
Kamu harus
Jaga mereka.
Kamu harus tuntun mereka ke pintu surga.
Saya mau hadiri pemakaman anak saya.
Saya mau melihat mereka, Bu.
Saya mau melihat mereka untuk terakhir kali, Bu.
Siapa mengantarkan kepergian mereka ke pintu surga?
Saya tahu saya yang membunuh mereka.
Ibu!
Lepasin saya.
Saya mau melihat mereka.